Balai Besar Wilayah Sungai Citarum.
Kementerian Pekerjaan Umum.
Membuat kolam retensi andir.
Ini dilakukan sebagai upaya menangani banjir.
Yang biasa terjadi setiap musim hujan.
Di kawasan Cekungan Bandung.
Yang terlintasi oleh Sungai Citarum.
Dan berada di Kabupaten Bandung.
Dengan luas 4,85 hektare.
Kolam retensi Andir berfungsi sebagai daerah tangkapan air.
Dan bisa menampung air hingga 160 ribu meter kubik.
Dibangun sejak November 2020 lalu.
Kini kolam retensi sudah bisa digunakan.
Dan secara fisik sudah pada tahap penyelesaian akhir.
Nantinya akan ada taman dan fasilitas umum lainnya bagi warga.
Sehingga masyarakat bisa juga menikmati kolam retensi ini.
Namun secara terbatas dan dengan pengawasan.
Untuk mengatasi banjir,
Kolam retensi akan mengkombinasikan
Pemanfaatan tampungan kolam.
Penggunaan pintu air.
Dan pompa banjir.
Jika permukaan air di kolam retensi tinggi,
Sementara air di Citarum rendah.
Maka pintu air dibuka.
Agar air dari kolam mengalir ke sungai.
Jika air di Sungai Citarum tinggi.
Dan hujan lebat mengisi kolam.
Maka pompa akan difungsikan.
Namun, kolam retensi ini tidak akan berfungsi optimal.
Apabila tidak ada kerjasama dari masyarakat.
Saluran air yang langsung masuk ke Sungai Citarum.
Inlet drain itu adalah saluran-saluran.
Dari warga yang langsung ke Sungai Citarum.
Nah, sehingga manakala air Sungai Citarum tinggi,
Ini akan balik.
Nah, ini harapannya masyarakat.
Mari kita tutup semua ini drain.
Yang Sungai Citarum.
Masuk ke drainase lingkungan.
Masuk kolektor drain kita.
Dan dialirkan ke powder ini.
Warga mengaku sudah merasakan.
Dampak yang signifikan dari kolam retensi ini.
Warga juga menyimpan.
Itu di kami hanya satu lutut.
Dan durasinya pun.
Alhamdulillah itu hanya sekitar.
Sampai 8 jam.
Yang biasa kalau banjir dulu itu.
Kami sampai 1 minggu, 2 minggu, bahkan sampai 1 bulan.
Kolaborasi mungkin nanti dengan pihak BBWS.
Atau mungkin nanti dengan pihak pengelola di sini.
Supaya masyarakat diberi wawasan.
Atau mungkin edukasi juga.
Supaya jangan membuang sampah sembarangan.
Bisa merawat lingkungan kolam retensi dengan baik.
Di dalam.
Selain kolam retensi,
Pemerintah juga membangun 5 polder.
Untuk penanganan banjir di kawasan Cekungan Bandung.
5 polder di daerah Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung,
Yaitu Polder Bojong Soang.
Cisangkuy, Cipalasari 1 dan 2,
Polder ini memiliki cara kerja yang sama.
Dengan kolam retensi.
Polder pada Sungai Cijambe.
Dengan 3 unit pompa.
Yang masing-masing berkapasitas 500 liter per detik.
Ketika air Sungai Citarum tinggi.
Air dari Sungai Cijambe tidak bisa masuk.
Dan justru dari Sungai Citarum.
Membanjiri Sungai Cijambe.
Oleh karena itu.
Pintu pengendali banjir ini ditutup.
Dan air Sungai Cijambe ditampung sementara.
Untuk kemudian dipompa.
Dan akhirnya bisa kembali masuk ke.
menurut data bbws citarum
Menurut data BBWS Citarum.

Andir dan.

Bersama dengan kolam retensi Cieunteung,
Terowongan Nanjung, dan Floodways Cisangkuy.
Dapat mengurangi areal genangan banjir.
Dari sekitar 370 hektare.
Menjadi 72 hektar.
Helmi Suryanegara, Kabupaten Bandung.